Kayak perhitungan kita.
Nggak segitu salahnya sih. Oke, kita tetap.
Nggak dapat untung, tapi syukurnya kita nggak usah nombok.
Aduh ya itu juga udah bagus, Non. Gak usah nombok, saya udah agak tenang loh, Non.
Tapi kenapa kita nggak hubungin orang LSM-nya aja?
Siapa tahu mereka mau ngasih ya sedikit kebijakan buat kita gitu, Non.
Kalau kita telepon dia, kesannya kita nggak profesional.
Udah, biarin aja, ini kan kesalahan kita.
Jadi ya udah, resikonya kita harus hadapin.
Ini ya kita terima tanpa keuntungan.
Kita dapat kepercayaan mereka.
Kita nggak mengecewakan mereka.
Jadi sekalian pakai ini buat pelajaran.
Untuk proyek yang ke depannya biar kita.
Lebih hati-hati Lagi.
Iya, Non, benar. Betul? Iya.
Untung nggak nombok, saya juga udah bersyukur sekali.
Iya, itu dia.
Nih kamu atur lagi yang benar perinciannya ya.
Ya, permisi ya.
makasih kak ya
Pak Endra, nyapu yang bener dong.
Itu masih kotor.
Gimana mau bener?
Orang kamunya berdiri terus di situ.
Ini lantai nggak mau bersih kalau kamu ada di sini.
Udah abis nyapu, ngepel.
Kurang ajar bener kamu ya sama orang tua ya.
Kamu mau kualat?
Kamu kualat sama orang tua.
Badan kamu tambah gendut nanti.
Ya enggak juga sih, Pak.
Nih, kamu sapu dulu.
Bapak mau ngandelin Agung ya?
Sembarangan bapak ini.
Lagi juga Bapak bukan Bapak Agung kok.
Jadi aku nggak kualat.
Udah sapu lagi.
Nanti bos besar datang.
Kerja aja masih kayak gini.
Saya nganterin beras pesenan.
Ini LSM Cahaya bener kan?
Aduh, tapi bos saya lagi keluar, Pak.
Kita taruh situ aja, Pak ya.
pokoknya agung balik harus bersih
Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik.
Ada yang mau beras?
ada yang mau uang
ada yang mau uang
Mau.
Tapi nanti kalau dibagiin jangan pulang dulu.
Karena kita mau catet.
Adek kasihin ke belakang.
Dioper.
Ya, oper Ibu.
Bang.
Jangan berebut ya.
Kasih ke belakang.
Ambil.
Ini harus diambil.

enggak bukan bukan
tadi bos di telepon
katanya banja kempes ditiru
Katanya bannya kempes di tikungan sana.
Dia butuh bantuan.
Mas segera ke sana bawa alat-alat.
Udah sana berangkat.
Udah mendingan Mas pergi, saya gantiin ya.
Kan saya selalu bikin masalah sama Mas.
Nggak ada salahnya kalau saya balas budi.
Sekarang saya gantiin kerjaan Mas.
Tapi yakin Bapak bisa?
Udah biasa bagi-bagi.
Bener ya, Pak?
udah sama jokowi
tunggu sebentar ya pak
Ini mau dihitung ulang, ada kesalahan.
Pada sabar nggak?
ini biasa lah
Ini.
Biasalah.
enggak ada masalah enggak ada masalah
Dan Hendra, tolong handle di sini.
Mau jemput bos besar.
Cepetan, ntar dimarahin loh.
Tenang aja, Mas.
Semuanya sebelah sana kan, tinggal sebelah sana doang yang belum ya.
Sekarang semuanya sabar nunggu di sini, pembagian akan dilanjutkan nanti setelah dihitung ulang. Ya.
Habis telepon siapa, Sat?
Tapi kok nyebut-nyebut nama LSM Cahaya? Iya.
Tapi kedengerannya kayak kamu yang berkuasa ya.
Enggak, Ayah, enggak sama sekali.
Untung tadi ayah percaya sama aku.
Tapi sebenarnya aku nggak enak nih tiap hari bohong sama Ayah nih.
Dulu udah bohong, sekarang bohong lagi. Aduh.
Tapi kalau aku jujur, nanti ayah jauhin aku, dia marah lagi sama aku. Aduh.
Ibu, Bapak, aduh maaf, maaf. Ada apa ini ya?
Kita nih dari tadi suruh ngantri, katanya mau dibagiin beras. Begitu beras sudah dibagiin, dibawa lagi. Gimana sih?
Tuh sama Pak Hendra tuh.
Ya. Tuh banyak saksinya di bawah.
Gimana dong?
Tunggu, Pak, Pak, Bu, tunggu ya.
Pegawai saya yang gendut itu, yang namanya Agung, lihat nggak?
Itu pergi, katanya suruh betulin bannya, bos, bannya bosnya pecah, tikungan.
Ya gini, Bapak, Ibu, nih sabar dulu sebentar ya, biar saya beresin semua masalahnya ya.
Ya, tunggu sebentar ya, sabar ya.
Mana sih Bapak? Katanya bannya bocor.
Lagian juga ngapain sih Agung repot-repot kayak gini? Biasa juga nelpon montir.
Aduh. Lagi. Udah di kantor lagi.
Eh, di mana sekarang lo? Hah?
Aduh, Agung lagi di pinggir jalan nih, Bos. Lagi nungguin Bapak.
Aduh, jangan-jangan Agung dikerjain sama bapak nih.
Kalau ada apa-apa lo telepon gue dulu, baru jalan, ngerti nggak?
Gimana sih ban pecah, ban pecah? Lo dibohongin sama Pak Hendra, ngerti?
Uang kita sama semua beras itu dibawa sama Pak Hendra, ngerti nggak?
Aduh, mati deh Agung nih, Bos.
Eh, gue nggak mau tahu. Sekarang lu balik ke kantor ya.
Satu menit lo udah sampai di sini.
sekarang enam puluh lima puluh sembilan lima puluh delapan lima puluh tujuh sekarang jalan
Ya, sebentar, Ibu.
Lo otak lo di mana, ha?
Lu dibohongin sama Pak Hendra bisa aja sih lo.
Lu ke mana tadi barusan, ah?
Kirain bapak, Bos.
Gue nggak mau tahu, Gung. Lo harus tanggung jawab ini semua.
Tanggung jawab.
Tanggung jawab, Bos.
Ya ampun, Bos. Agung harus ganti semuanya, Bos.
Mana ada Agung uang sebanyak itu, Bos.
Gua tahu berapa uang lo.
Nggak usah sebutin berapa.
Nih, gue cuma minta sekarang lo hibur.
Ini semua orang-orang yang udah marah nih ya, lo hibur.
Gua nggak mau tau mereka semua mesti ketawa.
Lo mau nyanyi, mau joget, mau ngapain terserah lo.
Kalau sampai nggak lo hibur.
Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik.
Ya, sekarang maunya apa? Maunya apa? Maunya apa?
ya sebentar ya sebentar
Koas Raka, Koas Darwin.
Sekarang tugas kalian untuk tangani pasien ini.
Pertama-tama, bersihkan lukanya.
Kemudian suntik dengan obat bius, setelah itu langsung dijahit.
Mas Darwin, bersihkan lukanya.
Iyalah, masa cat.
Gimana mau jadi dokter?
darahnya takut sih
Darah mana darah?
Udah gak ada kan?
Kok lu kasar gitu sih sama gue? Hah?
Kan baru bangun.
Beliin baju gue dong.
Tapi nggak ada suap-suapan ya.
Enggak peduli.
Lu jangan pegang-pegang gue.
Udah, tunggu di situ.
Coba aku ini lebih pintar.
Coba aku ini lebih teliti.
Kan nggak mungkin bisa salah perhitungan seperti ini.
Padahal aku juga udah tahu banget kalau keuangan Nontalita itu semakin lama semakin menipis.
Dan kalau proyek ini nggak bisa dapat untung, gimana perusahaan ini bisa bertahan?
Padahal LSM Cahaya juga udah baik banget mau ngasih kerjaan sama kita.
Eh, tapi kenapa bisa sekebetulan itu ya?
Kenapa juga Satria bisa berhubungan sama LSM Cahaya?
Temen aku mau buka LSM juga gitu kan.
Terus karena dia tahu aku kerja di LSM gitu kan, bantu-bantu kecil-kecilan.
Dia nawarin aku juga kerja sama.
Jadi pegawainya dia juga gitu.
Gitu. Tapi kok kamu sebut-sebut nama LSM Cahaya?
Kalau misalkan kamu cuma bantu temen, kenapa kamu ngomong kayak sama bawahan kamu, Sat?
Kan ini sama temen.
Ngomong sama teman sendiri kan biasa lah kalau.
Dasar manja banget sih si Darwin.
Begitu aja pingsan.
Kalau pacaran sama Bella, mau nggak, Mas?
Saya pembantu di sini. Kenalin, nama saya Bella.
Iya, Mas. Sebenarnya nama saya Ija.
Karena berhubung pindah ke Jakarta, jadi nama saya diganti jadi Bella.
Lu di sini, lu bisa layanin si Darwin tuh.
Nah, dia lagi sakit, dia lagi pingsan.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi